Makan malam bagi sebagian orang terkadang menjadi momok.
Lantaran makan malam bisa menyebabkan kegemukan.
Bahkan sejumlah orang sengaja menghindari makan malam karena khawatir beresiko bagi kesehatan.
Menurut dokter spesialis gizi Sindiawati Pujiaji,
Sebenarnya, makan malam tidak perlu dihindari.
Pasalnya, setiap orang membutuhkan kalori dari pagi, siang, hingga malam.
Termasuk bagi mereka yang sedang dalam program menurunkan berat badan.
Kita membutuhkan kalori dari pagi, siang, dan malam. Sering orang karena ingin menurunkan berat badan atau ada tujuan tertentu, mereka hanya makan.
Mungkin pagi dan siang, malamnya tidak. Menurut Sindiawati, terdapat
Informasi yang salah kaprah di tengah masyarakat terkait dengan
Makan malam, terutama bagi mereka yang sedang dalam program diet untuk menurunkan berat badan maupun untuk kesehatan.
Yang perlu dilakukan adalah bukan menghindari makan malam.
Tapi memilih jenis makanan yang tepat dengan gizi dan nutrisi yang diperlukan oleh tubuh.
Seseorang yang kelaparan biasanya akan cenderung memilih makanan yang tinggi kalori dan gula.
Untuk menghindari pemilihan makanan yang salah,
Diperlukan suatu meal plan atau suatu panduan pola makan.
Yang disesuaikan dengan kebutuhan energi dan gizi masing-masing orang.
Adapun makan malam yang disarankan adalah menu makan yang seimbang.
Seperti makanan yang mengandung karbohidrat, protein, mineral, dan vitamin.
Untuk contoh kasus penderita diabetes, disarankan mengkonsumsi makanan seperti
Salmon, daging tanpa lemak, quinoa, dan brokoli.
Sindiawati juga berpesan kepada penderita diabetes agar tidak melewatkan
Makan malam demi menjaga kestabilan gula darah.
Ya, biasanya kalau misalnya kita mengkonsumsi makanan di malam,
Tentu saja gula darah pada kasus-kasus yang diabetes biasanya saya sarankan.
Tetap mengkonsumsi makanan bergizi lengkap dan seimbang rutin pagi, siang, malam.
Karena kalau malam dihindari nanti takutnya pagi-pagi gula darah drop.
Jadi kita maunya gula darah tuh stabil aja, seimbang.
Jangan terlalu tinggi, jangan terlalu turun. Jadi dia seimbang.
Jadi kita kalau mengkonsumsi makanan rutin pagi, siang, malam.
Di antara makan ada snack yang kalorinya nggak terlalu tinggi.
Gula darah cenderung lebih stabil.
Selain menjaga pola makan dan asupan nutrisi, yang tidak kalah penting adalah
Memberi jeda waktu beberapa jam sebelum tidur.
Setidaknya memberi jeda 2 hingga 3 jam setelah.
Selesai makan malam sebelum tidur.
Tujuannya agar makanan dapat dicerna secara sempurna oleh tubuh saat sedang tidur.
Tentunya kalau bisa jangan makan malam terlalu dekat dengan jam tidur.
Karena kan saat kita tidur malam itu kan lama ya.
Bisa 6 jam, atau sebaiknya sih 7 sampai 9 jam.
That's a long time untuk makanan kita tidak terproses atau tercerna dengan baik di dalam tubuh.
Olahraga rutin juga sangat disarankan.
Hal ini untuk membantu meningkatkan fungsi metabolisme dalam tubuh.
Massa otot di dalam tubuh itu bisa meningkatkan metabolisme.
Karena dengan massa otot yang berlebih, kita membakar lebih banyak kalori.
Ya alias kalau kata orang metabolisme bagus gitu.
Oleh karenanya, makan malam tidak perlu dihindari.
Yang perlu diperhatikan adalah mengontrol jumlah kalori dan nutrisi makanan.
Serta berolahraga rutin untuk menjaga kualitas kesehatan yang lebih baik.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.